Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat meminta Otoritas Jasa Keuangan mengawasi perbankan yang terlibat dalam kasus hunian mangkrak, termasuk di Meikarta.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Perumahan Kementerian PUPR Iwan Suprianto mengatakan,
OJK harus mengawasi batas maksimum pemberian kredit atau BMPK hingga rasio kecukupan modal bank alias Capital Adequacy Ratio.
Di sisi lain, Iwan juga menyebut PUPR bisa ditugaskan untuk memastikan pembangunan sampai serah terima unit pada tahun 2025.
Hal ini dilakukan untuk kasus Meikarta yang sudah melalui proses pengadilan niaga dan keputusan berupa homologasi.
Di mana serah terima unit akan dilakukan bertahap sampai 2000.
Namun, PUPR perlu dibantu oleh OJK untuk memastikan ketersediaan pembiayaan perumahan.
Untuk penyelesaian pembangunan apartemen di Meikarta.
Iwan juga menyebut Kementerian PUPR mendorong pembentukan kelompok-kelompok kerja.
Dan juga forum perumahan serta kawasan permukiman di berbagai daerah.
Dan bagi masyarakat yang dirugikan, Iwan juga menyarankan untuk mengadukan ke Badan Penyelesaian Sengketa Konsumen.
Atau BPSK atau melaporkannya ke kepolisian atau ke Kejaksaan Negeri.